Boy, sorry banget.
Lu pasti udah nunggu lama kan?
Gue ngajak lo ketemuan malam ini.
Santai aja, Boy.
Dosa saya teh besar pisan.
Ini adalah hukuman buat saya teh.
Saya takut sih Neng Raya.
Malah makin susah lagi.
Gara-gara dosa saya yang dahulu.
Kita bersohib udah lama, Bah.
Kita juga tahu.
Abah mulai tobat itu pada saat si ambunya Raya meninggal.
Total Abah berubah.
Ingat ke Allah.
Gak boleh kita ingat-ingat dosa-dosa yang masa lalu.
Tobatan nasuha selesai.
Nah, lagian juga kan Abah teh atuh.
Udah minta maaf, meren.
Jangan mengulangi masa lalu.
Buka lembaran baru.
Biar semuanya teh.
Nyaho maneh.
Itu yang kita berharap.
Dosa Abah lebih gede daripada dosa kita.
Makanya jangan sok tahu.
Allah itu maha tahu.
Jangan ngatur-ngatur Allah.
Udah serahin aja sama Allah.
Makanya jangan sok tahu.
Allah itu maha tahu.
Udah serahin aja sama Allah.
Saya teh kalau sedang galau suka mengacau.
Punten ya, hampura lah.
Baturan saya ke musola.
Doakan ya, ka urang.
Makasih ya, Ian.
Lu udah nganterin gue sampai rumah.
Gue tau lo.
Emang orangnya baik banget.
Gue juga bangga banget.
Karena bisa diboncengin sama anak warrior.
Eh, udah malam nih.
Gue masuk rumah dulu ya.
Nanti bahaya lagi di jalan.
Banyak banget miss call dari Bebek Melmel nih.
Gini ya, sekarang sok-sok nelpon terus ya.
Ih, bawel banget sih.
Ketawa apa orang lagi belajar?
Biar tau rasa lo.
Ah, handphonenya malah dimatiin sekarang.
Gua harus ke rumah Bebep nih.
Gue harus lurusin masalah ini.

Masalah.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Astagfirullah.
Kamu tahu tidak?
Apa alasannya umat muslim itu setiap sholat berjamaah?
Setelahnya kita harus cium tangan.
Jadi itu kita harus minta maaf sama orang setiap hari.
Bahkan setiap jamnya.
Karena kita kan tidak luput dari kesalahan manusia itu.
Jadi kita kudu.
Tidak lepas dari kesalahan.
Jadi kita mohon maaf sama orang itu harus setiap saat.
Tapi jangan mengulangi kesalahan lebih dari sekali.
Itu namanya kedelai.
Oh iya, keledai jatuh pada lubang yang sama.
Abah hebat ya, Bah.
Ari kamu kenapa ngeledek saya?
Ngeledek? Siapa yang ngeledek, Bah?
Itu sama saja.
Cuma bisa menasihati orang lain.
Tapi ke diri sendiri tidak dijalanin atuh.
Itu mah manusiawi ya.
Tuh kamu jangan ngeledek.
Saya emang yakin kalau Abah itu emang orang baik.
Biarpun jahatnya sama saya doang.
Jangan marah ya.
Bukan, Abah bukan marah.
Tidak ada dosa.
Abah masih banyak hilafnya.
Malah mah Abah dulu pernah dengar.
Bahwa ada tiga pusaka kebajikan.
Dan sedekah yang dikeluarkan.
Nah, Abah teh belum bisa ngejalanin ketiganya.
Abah masih belajar.
Dan kamu juga, Kemot, harus ikut belajar.
tau satu lah

Tos atuh lah.
Kalau gitu kamu temenin Neng sana di atas.
Ya udah, Bah.
Kasih kabar ke Abah kalau ada apa-apa.
Ya kalau ada apa-apa.
Dia pasti kasih kabar ke Abah.
Salam lagi, Bah.
Eh, nah salam lagi, tadi udah habis sholat.
Ya barangkali tadi.
Waktu habis sholat.
Mondi juga bikin salah lagi.
Boy, sorry banget.
Lu pasti udah nunggu lama kan?
Gue ngajak lo ketemuan malam ini.
Nih, kunci motornya. Kasih ya. Kunci motor gue di sini. Iya. Jadi besok lo jadi ngajak Reva?
Masa gue ngajak si Ian sih? Bisa aja lo, Boy. Ya udah, cabut yuk. Duluan aja, Boy. Ntar gue yang nyusul. Oke. Titip ya. Iya. Good luck ya, Boy. Oke. Semoga Boy bisa mendapatkan cintanya Reva. Hanya